Kalau nggak dijual, hasil panennya juga pas-pasan.
Kek, gimana kalau Gadis kerja di kota aja?
Terus yang kamu sebut itu semua laki-laki.
Kamu kan perempuan.
Banyak kakek dengar dari orang-orang.
Kak, sini Kak, makan.
Kek, mumpung masih hangat, Kek.
Ntar keburu dingin.
Semangat tempurmu di meja makan luar biasa.
Ya, itu nasi tinggal setengah centong.
Iya, kek. Ini bagi dua nih, nih. Bagi dua nih, bagi dua. Ah, cukup, cukup. Nggak apa.
Nah, lo.
Udah, stop. Piring udah muncung.
Kenyang banget nih gue.
Kek, Gadis ke sawah ya.
Ya.
Mana kebo sini biar gue pacul.
Eh, kok lari sih?
Wah, jangan-jangan mereka ngatain gue kebo lagi.
Ih, apaan sih? Gue lucu gitu.
Ini.
eh tunggu gue
Ini mau sama aja kayak kemarin.
Lu lihat tuh.
Pagar pembatas itu gimana?
Kok mau dibikin juga?
Lu semua pada kerja apaan sih sebenarnya?
Pada malas-malas banget.
Pak, sebenarnya mereka ini udah giat, Pak, kerjanya.
Mungkin kita mesti tambah orang lagi, Pak.
Tambah orang lagi.
Lo denger ya?
Buat proyek kayak begini nih.
Ini jumlah orangnya udah lebih dari cukup, tahu.
Lo mandor kan di sini?
Ya lo atur dong anak buah lo.
Gimana kek lu pecut kek?
Yang penting mereka giat.
Pecut, Pak. Iya, Pak.
Saya pecut, Pak.
Kalau kayak gini gimana mau sesuai target, Wan?
Kalau kakek jual sawah yang gak seberapa itu.
Ya, paling hasilnya juga buat seminggu dua minggu.
Kalau nggak dijual.
Hasil panennya juga pas-pasan.
Kek, gimana kalau Gadis kerja di kota aja?
Gus, yang kamu sebut itu semua laki-laki.
Kamu kan perempuan.
Banyak kakek dengar dari orang-orang.
Gadis-gadis dari desa pergi ke kota.
Maksudnya mau cari kerja, tahu?
Eh, disamain sama yang kayak begitu ya.
Janganlah, Kek.
Kakek kan tahu sendiri.
Gadis nih biasa nyangkul di sawah.
Disuruh ngadepin centeng-centeng pasar juga udah biasa.
Ingat nggak sih waktu itu?
Yang gadis digodain sama preman.
Semua juga pada bonyok gara-gara Gadis pukulin.
Ya udah deh, Kek, gimana dong?
Tuh kan, tanganmu bener-bener kayak laki-laki.
Gak apa ya kerja di kota.
Saya pikir dulu deh.
Wih, kenapa muka lo ditekuk kayak dompet tanggung bulan gitu?
Sama orang-orang yang jadi proyek gue itu loh.
Pada males semuanya.
Kalau kerjanya begini terus.
Kapan kelarnya tuh proyek?
Ini gambar gue yang udah di-approve sama klien.
Ini proyek besar, men.
memang itu ya
Itu gambar apaan sih?
Ini gambar proyek pusat perbelanjaan terlengkap.
Termewah serta termegah yang ada di ibu kota ini.
Ini proyek raksasa, men.
Beda sama proyek-proyek kacangan perumahan lo yang ada tuh sekarang.
Oh, jadi lo ke sini cuma buat pamer doang?
Lo jangan sinis gitu dong.
Gue itu kan datang ke sini mau bagi kebahagiaan sama lo.
Salah kalau gue begitu sama lo.
Kita itu udah kenal dari kecil banget.
TK kita bareng, SD, SMP, SMA kita sama-sama terus.
Sampai kuliah di LA pun kita bareng.
Ngambil jurusan yang sama pula lagi.
Aduh. Eh, tunggu dulu.
Tapi kalau emang lo nggak suka dengan kebahagiaan.
Sorry deh kalau gue ngebetein lo.
Oke, thank you.
Lo tuh kenapa sih sensi banget ya?
Mau pergi cari kerja di kota.
Iya, maaf, Pak.
Nggak bisa merawat kamu.
Justru Gadis yang minta maaf sama kakek.
Nggak bisa ngurus kakek, jagain kakek.
Pokoknya Gadis janji begitu Gadis dapat uang,
Langsung Gadis kirimin buat kakek.
Gue malu banget sama tetangga.

Sampai jumpa.